Ketua Dewan Pimpinan Daerah Partai Golkar DKI Jakarta Ahmad Zaki Iskandar diusulkan akan menjadi bakal calon gubernur Jakarta 2024.
Namun untuk memuluskan langkahnya, Zaki harus menyelesaikan sejumlah target yang diberikan oleh DPP Golkar.
Jumat siang, Zaki mengatakan di bawah komandonya Golkar menargetkan 10 hingga 12 kursi di DPRD DKI pada Pileg mendatang.
Jumlah ini meningkat 100% dari jumlah kursi Partai Beringin di DPRD DKI yang saat ini hanya 6 kursi saja.
Zaki yang juga Bupati Tangerang ini mengemban tugas untuk memenangkan Airlangga Hartarto di wilayahnya pada Pilpres 2024.
Menurut Zaki, meskipun dirinya sudah mendapatkan karpet merah dari Koalisi Indonesia Bersatu atau KIB, dinamika Pilkada DKI baru dibahas setelah Pilpres.
Sampai saat ini hasil dari Munas.
Calon presiden Partai Golkar adalah Bapak Airlangga Hartarto.
Nah, bagaimana formulasi nanti untuk memenangkan Pak Airlangga Hartarto di Provinsi DKI Jakarta dan meningkatkan suara perolehan Partai Golkar di Jakarta menjadi rapot saya sebelum ke pilkada.
Kalau di DKI Jakarta enggak, karena saya dengan ketua P3 yang baru itu sudah berkomunikasi.
Namanya, saya pikir kalau untuk wilayah nggak ada masalah dan itu kan internalnya P3.